Hari ini cabang polo air menyelesaikan pertandingannya di PON ke-20 Papua.
Di hari terakhir, tim polo air Putra Jawa Barat memastikan diri menyabet medali emas.
Setelah menang 8-5 atas tim Polo Air Putra DKI Jakarta.
Polo Air Putra PON ke-20 di Papua diikuti oleh 5 tim, yaitu DKI Jakarta, Jawa Barat, Jawa Timur, Jambi, dan juga tuan rumah Papua.
Bertanding dengan sistem round robin, kelima tim tersebut harus saling bertemu satu sama lain.
Penentuan peraih medali emas ditentukan lewat pertandingan terakhir antara dua tim yang belum terkalahkan.
Yaitu tim Jawa Barat dan DKI Jakarta.
Lewat pertarungan ketat, tim polo air putra Jawa Barat akhirnya memastikan meraih medali emas setelah menang
Sementara itu tim tuan rumah Papua yang menang dari Jambi harus puas dengan raihan medali perunggu.
Hasil ini sekaligus menggagalkan ambisi tim polo air putra DKI Jakarta.
Untuk bisa mengulang prestasi gemilang di PON Jawa Barat pada tahun 2016 lalu.